Ya, sejumlah nama baru masuk dalam Kabinet Indonesia Maju.
Ada juga wajah lama tetapi pindah tugas ke kementerian yang baru.
Dan ada juga nih menteri yang katanya sih mewakili warga milenial.
Udah tahu belum?
Minuman boba memang lagi banyak banget dijual di mal-mal, apalagi di pusat perbelanjaan.
Kita masukkan fresh milknya. Susunya dulu.
Saya biasanya bikin sendiri rumah karena males ngantri.
Kalau ngantri di mall ya bisa sampai berjam-jam.
Nah, waktu exhalation dorong lagi hipsnya ke bawah.
Nah, posisi badannya tegak menghadap ke depan.
35 tahun meniti karir di belantika musik tanah air.
Nama Titi DJ pun kini semakin terkenal di berbagai generasi.
Akhirnya datang juga. Apa
Baik, apa kabar juga? Baik dong, alhamdulillah. Sehat?
Gak mau kan ketinggalan ragam informasi di pagi hari?
Makanya jangan lewatkan Good Morning.
CNN Indonesia di Transvision.